Berbekal Kartu Indonesia Sehat atau KIS,
Tarjono berencana membawa Muhammad Rafanza.
Bayinya yang berumur 5 bulan.
Dan mengalami kelainan kongenital.
Berobat ke Rumah Sakit Umum Daerah Brebes, Jawa Tengah.
Warga Desa Pesantunan, Kecamatan Wanasari itu pun
Meminta surat rujukan ke fasilitas kesehatan tingkat pertama.
Tarjono kaget ketika petugas menyatakan.
Kartu Indonesia Sehat atas nama anaknya tidak aktif.
Dia akhirnya diminta menggunakan surat keterangan.
Tidak Mampu atau SKTM.
Cek siapa bahwa itu udah aktif? Kurang tahu, Pak. Oh, petugas sana ya? Enggak. Terus.
Artinya ada pakainya apa? Ya, pakainya itu SKTM. SKTM.
Tarjono mengaku mendaftarkan Muhammad Rafanza.
Di BPJS program bantuan iuran pada Februari 2022.
Atau satu bulan setelah kelahiran sang anak.
Namun saat akan digunakan, kartu itu tidak bisa dipakai.
Menurut Ketua Komisi 4 DPRD Brebes,
Trimurdiningsih BPJS PBI di Brebes untuk sementara dihapus.
Warga miskin pemegang KIS atau BPJS PBI.
Harus menggunakan SKTM sebagai gantinya.
Penghapusan itu disebabkan karena ketiadaan anggaran.
BPJS di Kabupaten Brebes sementara kan dihapus.
Sementara ini dihapus.
Makanya lewatnya Jamkesda atau SKTM.
Alasannya dihapus kenapa?
Karena mungkin nggak ada anggarannya seperti itu.
Yang hapus sendiri dari khusus Pemda apa dari pusat?
Sudah tidak mengangsur lagi.
2000.
2021 BPJS untuk orang yang kurang mampu sudah dihapus.
Artinya mereka tidak bisa memanfaatkan kartu BPJS itu ya?
Sementara Kepala Dinas Kesehatan Brebes Ineke Tri Sulistyowati mengatakan,
Muhammad Rafanza awalnya dimungkinkan berobat dengan KIS melalui APBD provinsi.
Namun sejak 1 Januari lalu,
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah tidak lagi membiayai.
kepala dinas kesehatan brebes ineke tri sulistyo wati memperkenalkan bpjs pbi
Itu berarti biaya berobat untuk warga tidak mampu menjadi tanggungan pemerintah Kabupaten Brebes.
Ya bisa saja itu peserta JKN yang mungkin sudah dinonaktifkan.
Dinonaktifkan ini bisa saja yang dulu bersumber dana dari APBD provinsi maupun yang APBN.
Karena memang yang dari PBI APBN itu juga secara periodik Kemensos juga menonaktifkan.

Saja yang terjadi seperti itu.
Tapi kasus bibir sumbing ini sebetulnya bukan hal darurat ya.
Sebenarnya kita bisa tunda penanganannya dan nanti bisa dia mendaftar lagi.
Mengaktifkan lagi dan ini nanti di.
Meski KIS milik anak Tarjono sempat ditolak,
Bayi itu akhirnya mendapat penanganan medis dan sudah menjalani operasi.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.